Apa yang membuat Ramadan begitu istimewa?
Dan kita begitu kehilangan ketika sampai di penghujung bulannya.
Karena bulan Ramadan merupakan bulan yang penuh dengan pengampunan.
Bulan di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala hadirkan malam penuh keberkahan yang lebih baik dari 1000 bulan.
Bulan paling mustajab untuk setiap doa yang dipanjatkan.
Bulan di mana pahala-pahala kita dilipat gandakan.
Bersama kita raih kemenangan.
Semoga Allah kembali mempertemukan Ramadan tahun depan.